Terima kasih Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Today.
Aturan perpanjangan PPKM Jawa Bali yang ditetapkan pada 24 Agustus berakhir pada hari ini 30 Agustus.
Angka penularan COVID-19 diklaim terus berada di tren penurunan jika dibandingkan pada masa PPKM darurat.
DKI Jakarta bahkan mengklaim telah berhasil membentuk herd immunity.
Di sisi lain, perpanjangan dan aturan baru PPKM terus menjadi tantangan bagi dunia usaha yang harus beradaptasi terhadap perubahan yang ada.
Lalu bagaimana dampak keekonomian dari tren penurunan kasus COVID-19 di masa PPKM dan juga menjawab tantangan dunia usaha dari berbagai sektor.
Kami bahas pagi ini dengan Bapak Sarman Simanjorang, Ketua HIPPI atau Himpunan Pengusaha Pribumi Indonesia.
Selamat pagi, Pak Sarman.
Pagi Mas Ali, salam sehat dan semangat selalu.
Salam sehat dan juga semangat selalu.
Dan juga saya sapa ada Pak Eko Listianto, Wakil Direktur Indef. Pak Eko, selamat pagi, apa kabar?
Selamat pagi, Mas.
Kabar baik. Baik. Pak Eko.
Arman.
Oke, baik-baik ya semuanya.
Kita mungkin ke Pak Eko terlebih dahulu.
Ini kan sudah terjadi tren penurunan kasus COVID-19 di wilayah Indonesia begitu Pak Eko.
Dan juga beberapa pelonggaran relaksasi sudah dilakukan di masa PPKM dan akhirnya Jakarta saat ini sudah PPKM level.
Evaluasi dan catatan dari Indef apa aja, Pak Eko?
Ya, yang pertama terkait dengan penanganan kasus COVID-19 ya, ternyata dengan PPKM ini.
Relatif ya pergerakan orang bisa kendali sehingga kemudian dari aspek ininya ya kasus kan relatif turun ya.
Saya rasa salah satu capaian misalkan kayak misalkan tingkat bor itu juga sekarang di level 30-an persen, itu mungkin berita gembira ya.
Dan ya memberi optimisme baru bahwa penanganan pandemi ini secara apa ya, secara waktu gitu seiring dengan PPKM itu bisa.
Cukup bisa mengendalikan kasus ya.
Tapi pertanyaan berikutnya adalah ekonominya kan juga gede ya.
Jadi kayak misalkan dampak dari orang dibatasi mobilitasnya ya.
Dan juga ini kan tercermin juga begitu dari angka-angka misalkan kalau kita lihat dari keyakinan konsumen ya.
Keyakinan konsumen di bulan Juli kemarin itu sampai turun dari 107 ke angka 80 ya.
Ini menjadi pesimis.
Dan juga beberapa indeks ya, kalau kita lihat memang sampai bulan Agustus ini belum menggambarkan situasi bahwa.
Akan beriringan dengan tadi pelandaian kasus.
Karena nanti variabel yang harus kita kendalikan berikutnya adalah kembali membuka ekonomi pelan-pelan.
Tapi kemudian juga memastikan bahwa tidak terjadi lonjakan lagi.
Jadi dampak keekonomiannya cukup besar terlihat dari indeks keyakinan konsumen yang.
Belum ada.
Tren ke arah positif begitu.
Meskipun tren penurunan kasus COVID-19 sudah terjadi di Indonesia.
Kayak ke Bang Sarman. Bang Sarman, ini kan sudah ada beberapa relaksasi seperti mal sudah boleh dibuka.
Restoran sudah diperbolehkan untuk buka begitu untuk kemudian mengundang konsumen.
Tapi kalau dilihat dari saat ini pengamatan Bang Sarman dari protokol kesehatan yang diterapkan di sana.
Apakah sudah layak untuk diberikan relaksasi yang lebih longgar di berbagai sektor?
Agar tadi dampak keekonomian yang dirasakan tidak terlalu signifikan lagi di perpanjangan.
PPKM selanjutnya?
Ya, pertama bahwa kita harus memberikan apresiasi kepada pemerintah ya.
Bahwa aspirasi kami ternyata juga disambut baik, bahwa kita ingin agar PPKM ini.
Khususnya di Jakarta ya, yang memang sudah terkendali kasusnya itu bisa diturunkan level 3.
Nah, tentu memang ketika levelnya diturunkan, kami sangat berharap bahwa pemerintah juga akan membuka kelonggaran-kelonggaran baru.
Nah, kita lihat bahwa ketika PPKM.
Ternyata sama sekali nggak begitu nendang gitu kan.
Masih kita lihatlah mal itu masih belum pulih ya.
Seperti yang kita harapkan.
Akan tetapi memang ada psikologi pengusaha itu sudah mulai tumbuh.
Nah, tentu memang kita harapkan bahwa seiring juga dengan yang disampaikan oleh Pak Eko tadi.
Bahwasanya kasus COVID ini sudah mulai bisa dikendalikan.
Ya, kami sangat berharap memang ada kelonggaran-kelonggaran baru.
Yang kedua, kemungkinan juga harapan kami adalah.
Saat ini kan masih work from home.
Ya, sehingga kita harapkan bahwa dampaknya ini akan ada.
Akan nanti dampak terhadap pengunjung daripada mal, hotel, restoran.
Kemudian juga akan berdampak terhadap transportasi.
Kemudian paling penting juga adalah masih banyak sektor sektor yang lain.
Mas Aldi, yang sampai saat ini juga belum bisa buka gitu loh.
Yang mereka juga sangat menantikan kelonggaran-kelonggaran baru.
Teman kita UKM UKM yang berjualan makanan dan minuman di gedung-gedung perkantoran.
Itu sampai 1,5 bulan ini juga mereka belum buka.
Karena perkantoran masih sepi.
Kemudian juga berbagai event organizer, Mas.
Ini juga mereka udah hampir 1,5 tahun juga nggak bisa aktif gitu kan.
Bikin pameran, expo, seminar, belum juga.
Belum jadi pengelola gedung-gedung pertemuan misalnya.
Jadi memang kita sangat berharap bahwa pemerintah akan memberikan kelonggaran kelonggaran baru.
Tapi kami ada catatannya di sini yang disampaikan oleh Pak Eko tadi.
Bahwa kami dari pengusaha punya tanggung jawab sangat besar.
Ketika katakanlah berikan kelonggaran, kami akan melaksanakan berbagai aturan-aturan PPKM.
Yang diberikan oleh pemerintah.
Contoh misalnya kewajiban yang sudah divaksin, kita laksanakan.
Kemudian yang kedua juga dari sisi protokol kesehatan, kita akan laksanakan gitu loh.
Karena kami dari pengusaha tidak ingin juga ketika.
Jadi selama 1,5 tahun pandemi COVID-19.
Kami tidak mau itu. Tapi kita ingin supaya lebih turun, lebih turun, lebih turun lagi.
Supaya gerak ekonomi kita ini semakin berkembang, Mas Aldi.
Selama 1,5 tahun ini dunia usaha sudah semakin adaptif lah ya.
Dengan protokol kesehatan yang harus diterapkan untuk tetap menjaga profit margin.
Yang bisa dicapai mungkin seminimal mungkin pada saat pandemi COVID-19.
Ini saya ke Pak Eko lagi, selanjutnya Pak Eko ini melihat gas dan rem yang dilakukan oleh pemerintah.
Tadi Bang Sarman sudah sempat mengatakan bahwa pengusaha butuh kelonggaran yang lebih lagi.
Pada saat perpanjangan PPKM. Tapi kalau
Melihat dari saat ini penanaman modal sendiri untuk ke dalam negeri pada saat perpanjangan PPKM.
Apakah faktor gas dan rem ini menjadi sebuah hal yang ideal diterapkan begitu?
Untuk tetap menarik minat investor ke dalam negeri.
Ya, saya rasa ini ya Mas Aldi ya, bagian dari penting dari upaya pemulihan ekonomi.
Lain tadi mulai membuka akses ya, tapi tentu saja dengan menjaga protokol kesehatan.
Dan harus benar benar dilihat bahwa tidak terjadi lonjakan.
Yang kedua tentu sajalah potensi investasi kita.
Kita harapkan walaupun mungkin dari sisi katakanlah kalau jangka pendek masih terbatas.
Tapi kalau kita melihat jangka menengah, sebenarnya potensi kita kan gede begitu.
Apalagi nanti seiring vaksinasinya dipercepat, begitu ekonomi membuka, ini kelihatannya.

dan nanti dari sisi investasi pun ya kita bisa menganggap itu adalah potensi investasi kita
Dan tentu para investor kan tidak harus nunggu sampai semua indikator menghijau baru kemudian invest ya.
Itu yang sudah telat.
Memang adalah saat sekarang menurut saya tidak masa-masa yang tepat begitu untuk mulai kemudian.
Terutama investor dalam negeri ini kita dorong untuk bisa mulai menggeliatkan investasi.
Karena terutama ini untuk sektor yang katakanlah punya daya akseleratif ya bagi perekonomian.
Baik, jadi ini sebetulnya waktu yang tepat untuk berinvestasi baik dari penanaman modal dalam negeri ataupun penanaman modal asing.
Melihat margin yang mungkin bisa didapatkan pada saat ekonomi mulai booming kembali.
Begitu ya Pak Eko.
Oke, kita ke Bang Sarman.
Mas Arman, ini kalau kita melihat banyak perusahaan juga yang akhirnya gulung tikar, begitu pailit akibat pandemi COVID-19.
Apakah kemudian saat ini pada saat relaksasi sudah diberikan di masa PPKM level 3 ini,
Ini pengusaha masih dalam mode survival atau sudah bisa?
Menghasilkan margin profit, Bang Sarman?
Kalau kita lihat ya dalam kelonggaran kelonggaran yang hampir 2 minggu ini.
Menurut kami memang sektor sektor tertentu yang tadi sudah bisa buka, memang masih belum bisa harapkan profit ya.
Yang sangat-sangat besar atau yang diharapkan enggak.
Saya katakan tadi bahwa jumlah pengunjung itu masih sangat-sangat terbatas.
Karena psikologi masyarakat juga ternyata juga.
Masih katakanlah masih belum yakin dia ke mal mal.
Syaratan misalnya bahwa yang ke mal itu harus divaksin.
Kemudian juga batasan usia di bawah 12 tahun tidak bisa, di atas 70 tahun tidak bisa.
Juga mempengaruhi gitu loh.
Jadi kalau dari sisi memang margin.
Secara psikologi itu sudah ada semangat membangun bahwa.
Kita ini ke depan udah mulai bangkit dan mudah-mudahan ini akan semakin meningkat ke depan.
Itu yang pertama.
Yang kedua tentu kita juga sangat berharap ya.
Pemerintah juga sudah harus melihat sektor sektor yang memang selama ini sangat sangat tertekan sekali.
Yang sampai saat ini belum buka.
Ya, hotel sampai saat ini juga menurut hemat saya.
Ketika pariwisata ini juga masih belum pulih.
Ya, kita lihat bagaimana terpuruknya hotel-hotel di seluruh Indonesia.
Ya, kemudian juga pengusaha travel kita.
Pengguncangan UKM UKM yang ada di pusat-pusat.
Event organizer dan sektor hiburan apalagi.
Namun hemat saya memang pemerintah harus turun.
Bagaimana menyelamatkan mereka ini.
Apa yang mereka pemerintah bisa berikan?
Apakah dalam bentuk relaksasi atau mungkin dari.
Kebijakan-kebijakan yang lain.
Sangat-sangat diperlukan sekali gitu loh, Mas.
Baik, jadi menginventarisasi sektor-sektor yang benar-benar terdampak paling buruk pada saat pandemi COVID-19 ini.
Pak Eko, ini kan ada berbagai fasilitas ya.
Bantuan sosial, kemudian juga insentif fiskal yang diberikan.
Apalagi yang harus menjadi perhatian ke depannya?
Agar nantinya perkembangan dari sektor usaha ini bisa tetap menopang pertumbuhan ekonomi.
Ya, Mas Aldi, kalau menurut saya ya.
Langkah yang paling mungkin bisa dilakukan dalam jangka pendek itu adalah mengevaluasi efektivitasnya begitu.
Jadi pastikan dia nyampe tepat waktu, tepat jumlah begitu.
Supaya nanti benar benar bisa menggulirkan atau menggerakkan daya beli di level bawah gitu.
Nah, nanti impact-nya kan akan multiplier efeknya juga kepada permintaan dari para pengusaha yang diharapkan tadi ya, gitu kan.
Menilai dari sisi memonitoring dan juga mengevaluasi sisi kecepatan dan ketepatan.
Itu akan sangat membantu begitu.
Karena kalau apalagi misalnya minta tambahan-tambahan anggaran kan lebih susah lagi kan.
Tapi lihatlah optimalisasi atau efektivitas dari kebijakan ini begitu.
Nah, yang kedua ya aspek ya tadi ya yang disarankan pengusaha yaitu adalah.

Masih banyak ya sektor-sektor kita yang cukup dalam begitu.
Terus kemudian saat ini juga belum dapat katakanlah relaksasi untuk dibuka kembali minimal itu ya.
Itu yang mungkin harus dipikirkan.
Kalau misalkan, oh ini kira-kira resikonya sebenarnya kecil ya.
Tapi kemudian belum dibuka. Nah, ini mungkin mulai dipertimbangkan ya.
Misalkan objek wisata yang outdoor yang semacam itu kan.
Sebetulnya punya peluang untuk mulai dibuka.
Karena tidak hanya kepada objek wisata itu tersebut.
Tetapi juga kepada UMKM sekitarnya, pengusaha-pengusaha kecil.
Misalnya tadi kan yang punya dampak besar ya.
Untuk bisa juga mendorong.
Daya beli.
Nah, yang ketiga, orang perkantoran kan yang sekarang mungkin masuk ya.
Esensial dan kritikal itu ya.
Nah, mulailah mungkin ya.
Sekian persen itu harus mulai ke yang.
Non esensial ya.
Karena apa? Karena sebetulnya kan.
Itu juga menciptakan demand ya.
Di dalam katakanlah kantor-kantor tadi gitu.
Ketika mereka mulai masuk ya mereka.
Kemudian juga akan katakanlah setidaknya untuk
Makanan ya, terus beberapa.
Juga akan meminta.
Baik, Pak Eko, semoga ini sektor ekonomi itu.
Jadi caranya semacam itu.
Catatannya adalah vaksinasi, protokol kesehatan, semacam itu.
Semoga ini semakin banyak peluang yang tercipta.
Pada saat relaksasi PPKM.
Di Jawa dan Bali ini.
Dan semoga semakin banyak lagi usaha-usaha.
Yang semakin bisa bergerak dengan fasilitas yang diberikan oleh pemerintah.
Dan kemudian bisa menopang.
Daya beli semakin tinggi sekaligus menopang pertumbuhan ekonomi kita.
Pak Eko Listianto, Wakil Direktur Indef, dan juga Pak Sarman Simanjorang.
Ketua HIPI sudah bergabung bersama.
CNN Indonesia Today pada pagi ini.
Selamat pagi Bapak-bapak, salam sehat.
Selamat pagi, terima kasih.
Selamat pagi. Terima kasih, Mas Eko.